Puncak arus balik gelombang pertama sudah terjadi pada Selasa 25 April lalu.
Menurut data Polda Jawa Tengah dan Jasa Marga,
Jumlah kendaraan dari Semarang ke arah barat pada hari itu mencapai 55 ribu.
Sedangkan sehari sebelum dan sehari sesudahnya.
Yakni 24 April dan 26 April, jumlah kendaraan tercatat 51 ribu pada masing-masing hari.
Polda Jawa Tengah mengatakan separuh pemudik di Semarang sudah kembali ke arah Jakarta.
Perhitungan ini didasarkan pada data jumlah kendaraan pada arus mudik.
Kendaraan yang melewati gerbang tol Kalikangkung Semarang berjumlah 397 ribu.
Sedangkan pada arus balik, jumlah kendaraan ke arah Jakarta yang melintas di gerbang tol Kalikangkung per Rabu 26 April.
Sudah sebanyak 197 ribu kendaraan.
Yang masuk dulu itu hampir sekitar
Itu yang masuk ke Jawa Tengah melalui Tol Kalikangkung menuju Solo sampai Jawa Timur.
Sekarang sudah 47%.
Jadi 47% yang sudah kembali.
Yang sisanya tentunya masih ada spare waktu tanggal 26, 27, 28, sampai 30.
Artinya ini nanti diperkirakan untuk arus balik itu bisa terurai.
Wacana adanya gelombang kedua arus balik pada 28 April sampai 1 Mei ini.
Juga menjadi perhatian pihak Jasa Marga.
Jasa Marga terus memantau dan melakukan evaluasi bersama Polda Jawa Tengah.
Realisasinya nanti ya Mas ya.
Kita juga masih belum ketemu ini puncaknya hari apa, nilai berapa.
Kita baru bisa lihat nanti setelah beberapa hari ke depan, kita lihat angka puncaknya nanti ada di mana.
Terpecahnya arus balik tak lepas dari imbauan pemerintah.
Untuk menghindari perjalanan balik ke arah Jakarta pada 25 dan 26 April.
Begitu juga rekayasa lalu lintas satu arah atau one way dari gerbang tol Kalikangkung.
Hingga Jakarta dengan skema ganjil genap.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.